Di Pasuruan, Jawa Timur, pria yang sempat viral gara-gara mengamuk pada petugas saat
Terkena semprotan disinfektan akhirnya meminta maaf. Permintaan maaf warga perumahan Pesona.
Candi ini dilakukan pada Rabu sore. Ia mengaku khilaf. Dan memang emosi sesaat itu memang khilaf.
Tapi saya sempat akhirnya selesai itu saya minta maaf ke teman-teman BPBD bahwa mohon maaf saya.
Emosi dan macam-macam. Jadi memang kena semprot ya waktu itu? Ya. Makanannya ya? Ya, sama saya juga. Oke. Kasus ini pun
Diselesaikan secara kekeluargaan dan pelaku bersedia dijadikan duta semprot disinfektan dan.
Berkeliling Kota Pasuruan untuk mensukseskan PPKM darurat pemerintah sampai 20 Juli mendatang.
Sebelumnya, pria ini mengamuk pada petugas BPBD pada hari Minggu lalu lantaran emosi terkena.
Semprotan disinfektan saat sedang makan pecel di warung. Aksi mengamuk pria ini viral di media sosial.